Inilah perjalanan menuju Kampung Magih di Nagari Pakan Rabaa, Solok Selatan, Sumatera Barat.
Jorong atau kampung ini adalah salah satu dari dua kampung yang dilanda banjir bandang.
Bersama Jorong Sapan Salak, Manggih terisolasi setelah bebatuan berukuran besar.
Serta material kayu memenuhi kampung itu pasca banjir.
Kedua kampung tersebut dihuni sekitar 130 keluarga.
Khusus Jorong Manggih terdiri atas 38 keluarga atau hampir 200 jiwa. KK-nya sekitar 38 KK, Pak. Jumlahnya? Jiwanya kira-kira 300 lebih, Pak, jiwanya. 300 lebih. 300, Pak. Ini ada yang masih bertahan atau bagaimana, Pak? Kalau khususnya di Jorong Manggih, Pak, masyarakat mengungsi di musala. Tapi itulah yang dirasa titik posisi aman bagi masyarakat.
Jalan ke Kampung Manggih belum sepenuhnya bisa dilewati karena masih terhalang longsoran.
Namun bantuan sudah bisa didistribusikan melalui jalan memutar.
Selain pasokan bahan makanan, warga yang masih dihantui kecemasan mengharapkan adanya aliran listrik.
Sementara itu sejumlah warga Jorong Sapan Salak sudah mulai membersihkan.
Dan membenahi rumah mereka yang rusak.
Pembersihan dilakukan secara manual dengan menggunakan alat berat.
Sebagian warga kedua kampung tersebut saat ini juga masih tinggal di pengungsian.
Berdasarkan catatan BPBD Solok Selatan, 580 warga mengungsi di 5 lokasi.
John Nedi Kambang, Solok Selatan, Sumatera Barat.